Diangkat lagi. Ada apa ya? Papa kok tumben sekali nggak angkat telepon aku? Jangan, jangan.
Jangan. Jangan. Ricky, jangan, Ricky. Ricky, jangan. Jangan. Akhirnya tidur juga ya. Seneng banget kayaknya dia. Tidur sambil senyum-senyum. Maafin aku ya, Mas. Kenapa? Ya karena aku ajak Rena.
Anda memperbolehkan Rena tidur di sini? Padahal mama kan udah siapin ini semua kan untuk kita berdua.
Kenapa harus minta maaf? Gak ada yang salah. Sebagai orang.
Boleh mikirin diri sendiri, harus mikirin anak juga. Makasih ya, Mas. Iya. Berjuang di tengah.
Ibadah itu lelah.
Dihantam dengan jutaan keraguan.
Dan mengikis kesabaran.
Tapi saat aku genggam.
Tangan dia yang aku cintai.
Aku tahu kalau aku akan mampu bertahan.
Dan aku sanggup menari.
Indah di tengah hujan.
Terus maaf juga kalau.
Tahun ya, Tante. Thank you sayangnya Tante. Thank you so much. Tante, selamat ulang tahun. Oh. Sehat-sehat selalu itu paling penting. Thank you. Makasih Angga ya.
Tante meminta bantuan kalian berdua.
Minta bantuan apa, Tante?
Soal pembunuhan Roy.
Karena sekarang tante sudah percaya bukan Andin pelakunya.
Jadi tante mau minta tolong kalian untuk bantu Al selidiki siapa pelaku pembunuhan sebenarnya.
Tante gak usah khawatir.
Saya pasti akan bantu.
Al itu seperti saudara saya sendiri, Tante, sekarang. Abang saya.
Waktu itu tante pernah lihat video Roy.
Itu merupakan salah satu bagian penyelidikan saya sama Michi, Tante.
Dan seandainya kalian berdua butuh bantuan tante.
Tante akan bantu sebisa Tante.
Ya, mudah-mudahan semua masalah ini bisa cepat selesai. Amin.
Roy pasti bakal lebih tenang di atas sana.
Udah malam nih.
Sekali lagi terima kasih ya.
Aku harus dapatkan kejelasan hari ini juga.
Maafin papa, Ma.
Papa nggak bisa angkat telepon mama dulu.
Sebelum papa dapat penjelasan.
tidak ada penjelasan
Papa kok tumben sekali gak angkat telepon aku.
Jangan, Ricky, jangan.
Kamu kenapa lagi sih? Hah?
Sampai kebawa mimpi gini.
Pakai nyebut nyebutin nama Ricky segala.
Cuma mimpi aja kok, sayang.
Mungkin karena aku tertekan kali ya.
Ricky itu kejadian terburuk di kehidupan aku.
kamu tenang ya
Kok.
Kamu tenang ya.
Ya Allah, kasihan Elsa.
Dia benar-benar tertekan.
Andin dan Aldebaran.
Nino, aku bener-bener takut.
Entah sampai kapan aku bisa pertahankan kamu di sisi aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa depan rumah kamu sekarang.
Bisa ketemu papa di depan?
Papa mesti bicara sama kamu.
Suara papa kok gak enak banget.
Gak kayak biasanya gue denger.
Ada apa lagi sih ini?
Ada apa papa nelfon?
Papa di luar.
Jam berapa ini?
Kok udah di depan?
Aku juga gak tahu, sayang.
Tapi dari tadi aku dengerin suaranya papa tuh.
Tegas banget, kaku banget, kayak ada masalah deh.
Aku harus dapatkan jawabannya langsung dari mulut Elsa.
Ini aku udah siapin.
Roti buat mama.
Dan juga buat papa.
Buat siapa?
Oh, ini juga buat Oma.
Udah cantik, pinter lagi.
Udah makan ya.